Ya, saya berada di atas pesawat tempur Sukhoi.
Nah, bulan April ini adalah bulan Dirgantara Indonesia.
Pada bulan April tahun 19.
Presiden pertama Indonesia Soekarno mengatakan bahwa pentingnya.
Bagi Indonesia untuk memiliki kekuatan angkatan udara.
Dan memang Indonesia sebagai negara kepulauan maritim.
Dengan wilayah yang begitu luas.
Sangat membutuhkan kekuatan angkatan udara.
Yang andal, yang canggih dan mampu.
Mempertahankan wilayah Indonesia.
Nah, Insight kali ini kita akan membahas.
Apa saja tantangan Angkatan Udara Republik Indonesia?
Serta kondisinya dan rencananya ke depan.
Saya akan berbincang dengan Kepala Staf Angkatan Udara,
Langsung dari Pangkalan Udara Halim Perdana Kusuma. Ratusan pesawat tempur, angkut serta helikopter bergantian melakukan flypass. Ada pula
Atraksi seperti ini biasa digelar dalam perayaan ulang tahun TNI.
Sekilas, tampak bahwa kekuatan udara nasional cukup membanggakan.
Namun sejatinya, kekuatan udara nasional bukan hanya soal kekuatan TNI Angkatan Udara.
Tetapi juga seluruh komponen penerbangan sipil, industri pertahanan, dirgantara, serta pendukungnya.
Di bidang penerbangan sipil terjadi lonjakan cukup drastis.
Pada periode Januari hingga September 2015, jumlah penumpang pesawat udara mencapai 50,4 juta orang.
Atau tumbuh 16,25% dari periode yang sama tahun sebelumnya.
Jumlah pesawat sipil yang beroperasi pun cukup banyak.
Tahun 2015, ada sekitar 1.100 pesawat beregistrasi Indonesia.
Dan diproyeksikan menjadi 1.560 pesawat pada tahun 2019.
Meski tampak hebat, tetap saja dunia penerbangan sipil masih bermasalah.
Salah satu buktinya adalah masih adanya larangan terbang bagi pesawat Indonesia di sejumlah negara.
Di bidang industri pertahanan, Indonesia memiliki PT Dirgantara Indonesia.
BUMN ini memiliki kemampuan mendesain serta merakit pesawat.
Pesawat produksi PT DI juga sudah diekspor ke luar negeri.
Bahkan PT DI sudah meluncurkan pesawat terbaru mereka, yaitu N212.
Yang diproyeksikan sebagai pesawat perintis.
Namun tetap saja pabrik pesawat ini belum sehat neraca keuangannya.
Bahkan kini mereka kesulitan sumber daya manusia.
Lantaran sempat tak melakukan regenerasi.
Meski tampak menarik, dunia kedirgantaraan sejatinya tak mudah untuk digeluti.
Untuk menjalani hobi dirgantara seperti paralayang atau terjun payung,
Harus mengeluarkan biaya yang tidak sedikit.
Selain tentunya diperlukan bakat dan minat yang kuat.
Di sinilah peran TNI Angkatan Udara dalam membangun kekuatan udara yang sesungguhnya diperlukan.
Salah satu inovasinya adalah dengan menggelar bulan di
Dirgantara. Bulan Dirgantara ini
Berisikan serangkaian kegiatan memperkenalkan dunia dirgantara kepada masyarakat umum.
Itu harus bersama-sama ya, antara alutsista yang sudah diperkirakan.
Kita sudah rencanakan dengan personil, jumlah personil.
Ya, tentunya itu harus bersama-sama, tidak bisa personilnya banyak.
Nanti juga terjadi stuck pengangguran pada strata tertentu.
Semakin banyaknya peminat Dirgantara tentu menguntungkan negara dan TNI Angkatan Udara.
Namun, TNI AU juga dituntut mampu membina dan membimbing para peminat tersebut.
Karena generasi penerus inilah yang nantinya akan menentukan kekuatan udara nasional.
Iwan Hermawan, Jakarta.
Ya, saya saat ini berada di Pangkalan Udara Halim Perdana Kusuma.
Dan sudah ada di samping saya Kepala Staf Angkatan Udara Marsekal Agus Supriana.
Selamat Bulan Dirgantara, Pak Agus.
Nah, maknanya bagi seorang Kasau pasti ada makna yang tertentu ya bulan Dirgantara ini.
Sebetulnya bulan Dirgantara Indonesia ini kita buat karena bulan April ini tanggal 9 itu adalah hari sejarah.
Dan setelah kita evaluasi ya, demi tahun ke tahun, kita perlu.
Adanya Bulan Dirgantara Nasional ini.
Karena kita ingin juga memperkenalkan TNI Angkatan Udara ke seluruh rakyat Indonesia.
Masyarakat masih belum kenal ya mungkin masyarakat Indonesia.
Ya kalau kenal tuh hanya kenal di TV atau kenal apa.
Tapi dengan ada Bulan Dirgantara ini, kita mengadakan.
Mengadakan olahraga dirgantara.
Dan ada kompetisinya.
Jadi kita namakan Kasau Cup.
Dan semua kita laksanakan.
Termasuk seminar, sosialisasi.
Sehingga kita hidupkan ini semua.
Fasida-fasida yang ada di seluruh wilayah Indonesia.
Ini masih dalam renungan ya bulan Dirgantara ini.
Saya ingin kita melihat ini sebenarnya bagaimana ya kondisi kekuatan angkatan udara kita sekarang ini.
Masih teringat baru-baru ini terjadi kecelakaan ya.
Waktu tes pesawat Super Tucano jatuh dan lain sebagainya.
Nah, apakah ini bisa gitu mungkin menjadi semacam gambaran dari kondisi Angkatan Udara kita nih, Pak Agus?
Karena cukup memprihatinkan ya kalau kita melihat kejadian kejadian seperti itu.
Betul sekali, ini sangat memprihatinkan.
Dan juga ini.
Saya juga minta maaf kepada masyarakat yang di Malang ya, yang tertimpa musibah ini.
Nah, ini memang kita evaluasi semua ini.
Nah, hasil dari evaluasi itu memang ke depan kita menginginkan.
Kalau membeli alutsista itu harus lengkap.
Harus lengkap dan satu tingkat di atas yang kita miliki sekarang.
Kalau lengkap di sini maksud saya begini.
Lengkap itu termasuk pilot dan teknisinya itu sampai ahli.
Kalau pilot dia sampai instruktur pilot dan sebagai tes pilot, tes pesawat.
Jadi dia mempunyai sertifikat terhadap pesawat itu kalau apabila perlu melaksanakan tes.
Nah, begitu juga para teknisinya.
Para teknisinya kalau bisa sampai ahli ya.
Bagian ahli engine, ahli engine, ahli avionik, ahlinya.
Jadi kalau terjadi apa-apa mereka bisa tahu sebelum terjadi.
Dari warning saja mereka udah tahu.
Betul, betul, betul. Kita masih evaluasi.
Evaluasi ya.
Kita evaluasi ini kira-kira kekurangannya di mana sehingga kita akan tingkatkan.
Jadi ke depan insya Allah kita membeli apa.
Apa pun kita harus sesuai dengan.
Nah, itu kemarin itu yang Super Tucano harganya lumayan kan, cukup mahal ya.
Semua pesawat itu ya alutsista ya mahal.
Semuanya memang mahal.
Nah, untuk itu kita sudah tahu mahal ya harusnya betul-betul kita melaksanakan pembelian itu betul-betul penuh.
Ya, dan jiwa pilotnya juga lebih mahal lagi.
Sayang sekali kalau teman teman kita sampai bisa kecelakaan.
Karena padahal ini masih lakukan testing ya.
Kalau begitu ada asuransinya nggak, Pak Agus?
Nah, ini enggak asuransi dari Angkatan Udara. Biasanya kan ada
Kecelakaan kan apakah
Asuransi untuk pilot, kru itu ada dari Angkatan Udara ada.
Tapi untuk menggantikan misalnya.
Nah, itu tidak.
Kalau untuk menggantikannya itu nanti mungkin Mbak Desi tanya ke.
Tapi aneh kan biasanya kalau ada kecelakaan ini kan harus ada.
Ada batas waktunya.
Mungkin ada batas waktu.
Pak Agus, kita kalau melihat ya saat ini Indonesia katanya itu nomor 12 ya TNI kita, kekuatan kita.
Dan kita punya angkatan darat, angkatan laut, dan juga angkatan udara.
Dengan adanya sekarang masyarakat ekonomi ASEAN, kita juga wilayah kita cukup luas.
Dan kira-kira melihat secara keseluruhan ya, bagaimana kekuatan Angkatan Udara kita, Pak?
Nah, ini di sini setelah.
Apalagi sekarang udah mulai open sky segala macam kan.
Nah, ini hasil evaluasi kita, hasil kajian kita untuk Renstra 2015-2019 ini.
Nah, kita akan penuhi itu.
Jadi seluruh alutsista yang belum lengkap, kita minta untuk dilengkapi.
Kira-kira yang belum lengkap apa apa saja?
Ya, misalnya seperti pesawat Super Tucano, pesawat Super Tucano persenjataannya semua harus lengkap.
penebangnya harus kolat
Penerbangnya harus sekolah.
Terus T-50 itu belum ada radar, kita akan memberikan radar.
Senjatanya juga kita akan belikan.
Terus yang utama lagi radar-radar kita untuk surveillance, ya.
itu bagaimana kondisinya sekarang
Sampai sekarang itu kita masih butuh ya.
Masih perlu 12 radar sebetulnya.
Dari mulai dari 2010 kita kaji sampai sekarang itu belum ada tambahan itu.
Belum ada tambahan?
Nah, ini di tahun ini mudah-mudahan akan tambah ini.
Kalau bicara minimum essential force ini kan kita sudah miliki sekarang atau berapa persen dari MEF yang
ya masih kurang lebih tujuh puluh lima delapan puluh persen
Jadi belum ini ya.
Oke, taruhlah.
Ini ada Sukhoi di belakang kita.
Ini perlu berapa lagi contohnya?
Kalau saya itu bukan masalah jumlah pesawat.
Tapi kemampuan pesawat itu dan juga serviceable-nya pesawat itu.
Jadi pesawat itu bisa digunakan, bisa melaksanakan operasi.
Kalau jumlahnya besar tapi semuanya hanya bagian pemeliharaan kan susah juga, Mbak.
Nah, ini yang kita ke depan yang kita inginkan, yaitu pesawatnya baru, lengkap, dan satu tingkat di atas yang kita miliki sekarang.
Ya, balik lagi ke minimum essential force.
Apa apa saja kita kan ada pesawat tempur misalnya.
Saya bukan ahli ya di sini, tapi pesawat inilah pesawat serang, pesawat intai.
Kita sebenarnya dari kekuatan itu.
Apa yang kita bisa lakukan misalnya kalau diserang musuh istilahnya?
Itu sebenarnya kita bisa atau tidak mempertahankan kedaulatan.
Kalau kita melihat kekuatan kita, alutsista kita sekarang kan, makanya paling utama bagaimana berdiplomasi yang baik.
Hubungan antara negara yang baik.
Pak Agus, balik ke anggaran.
Berapa dengan adanya Renstra ini yang dibutuhkan dan berapa anggaran yang sudah
Dialokasikan khusus untuk angkatan udara.
Kalau kita membuat suatu Renstra itu hasil dari berapa yang akan kita dapat.
Sehingga kita kaji satu persatu.
Seperti pengganti F-5 kira-kira pesawat apa.
Nanti terus kita gitu penambahan pesawat heli angkut berat, pesawat angkut.
Dan yang paling utama ini masalah Hercules.
Hercules itu di dunia pun strukturnya tuh masih bagus.
Masih bisa dipakai.
Iya, bisa bertahan bisa 40-50 tahun juga.
Namanya juga Hercules kan hebat. Nah.
Nah, sekarang yang tahap demi tahap, saya lagi mengkaji atau membuat supaya mengupgrade Hercules itu.
Karena di negara lain semua masih pakai dan di-upgrade.
Engine-nya di upgrade, terus udah gitu.
Glass cockpit juga, avioniknya semua di upgrade.
Nah ini dalam Renstra ini 2015-2019 ini alhamdulillah sudah masuk.
Berapa tadi angkanya itu kira-kira? Dan dengan angka itu.
Angkanya totalnya memang kurang lebih kita dapat 3,1 miliar dolar. 3,1 Miliar dolar.
Untuk semua ya.
Kalau tidak salah itu budget anggaran di Amerika Serikat itu setiap tahun itu 70 miliar dolar.
Dengan 3,1 miliar sebenarnya apa yang bisa di.
Jadi prioritasnya itu apa?
Contohnya misalnya untuk membeli atau mengupgrade dan lagi pesawat Sukhoi ini.
Nah, untuk pesawat Sukhoi kan kita rencanakan.
Makanya pengganti F5 kita rencanakan.
Itu lebih murah lagi.
Justru lebih mahal.
Tapi kan kemampuannya itu yang tadinya itu kemampuan seperti 30, ini bisa dua kali lipat kemampuannya dari yang 30 yang kita miliki. Tapi maintenance-nya juga pasti kan harus Dua kali lipat. sekali, betul. Betul. Ya, Pak. Oke, sekarang kita bicara mengenai ini kalau Angkatan Udara dan wilayah Indonesia.

Open skies dan orang keluar masuk dan lain sebagainya, pesawat asing juga bisa keluar masuk.
Apa kira kira ancaman terbesar, Pak Agus ya?
Nah, itu dia dari kalau kita berbicara masalah ancaman terbesar.
Itu kan dari hasil analisa intelijen strategi ya. Gitu.
Tapi sebelum itu kita harus menyiagakan kan, kita harus menyiapkan.
Jadi untuk ke depan makanya di dalam Renstra ini.
Mudah-mudahan terpenuhi kepermintaan kita itu.
Radar itu 12.
Betul, kita harus terpenuhi. Ya.
Kalau bisa bila perlu lah setiap tahun dua lah atau apa karena sesuai dengan kemampuan.
Karena radar ini untuk mengcover wilayah-wilayah yang akan dimasuki oleh pesawat-pesawat yang tidak dikenal.
Iya, dan sudah berapa kali kan main masuk, melanggar wilayah.
Nah, setelah itu juga kita sekarang mengantisipasi.
Pangkalan-pangkalan udara yang tadinya itu dipimpin oleh seorang letnan kolonel.
Ya, karena tipe C, sekarang sudah ditingkatkan jadi yang pegang kolonel.
Dan itu dari Mabes TNI, ya, Kemhan itu sudah merencanakan dan sudah mulai membangun sarana prasarana.
Ya, seperti Natuna sekarang udah dalam pembangunan.
Runway-nya, taxiway, parkir pesawat tempurnya itu.
Di Tarakan begitu, Morotai juga begitu.
Apa tuh Merauke, Kupang, yang tadinya
Hanya mungkin levelnya lebih.
Lebih rendah, sekarang ditingkatkan.
Betul, ditingkatkan. Dan yang tadinya kalau pesawat tempur saya berangkat ke Merauke,
Saya harus bawa dukungan dari induk.
Pangkalan induk dari Ujung Pandang.
Nah, kalau sekarang sudah disiapkan dan rencananya mungkin bulan Juni atau Juli.
Itu sudah siap.
Jadi pesawat tempur tinggal datang ke sana, standby di sana, penerbangnya latihan di sana.
Refueling bisa dilakukan di sana.
Mekaniknya juga sudah siap di sana.
Jadi sarana prasarana mes semua udah disiapkan di sana.
Nah, itu ke depan.
Mudah-mudahan seperti itu sehingga.
Tapi radar penting ya, kalau tidak ada radar kita tidak bisa mengetahui.
Paling utama itu radar, Mbak Desi, paling utama.
Terus apalagi dari segi
Nah, pesawat tempur itu.
Kita berapa yang kita miliki sekarang?
Bukan banyaknya pesawat tempur, tapi yang
Sehingga kita cukup.
Karena pesawat-pesawat tempur itu kalau dia standby.
Seperti zaman dulu ya, karena pesawat tempur itu.
kita standby di medan di natuna empatang
Di Medan, di Natuna, 4.
Pesawatnya satu flight satu flight saja.
Tapi itu kan bisa menjadi suatu deterren.

Di mana pangkalan pasti ada pesawat tempurnya.
Nah, ini yang saya inginkan seperti itu.
Jadi kalau misalnya satu skala.

mungkin orang berpikir kenapa sih jumlahnya enam belas

Karena satu flight standby operasi di wilayah barat.
Satu di wilayah timur.
Sedangkan yang 4 pesawat itu untuk latihan di home base.
Nah, 4 pesawat lagi pemeliharaan.
Nah, jadi maksudnya itu.
Kenapa kita membuat, kenapa 16 ini?
Tapi ini masih dalam rencana ya.
Pak Agus kan sempat bicara juga dengan Pak Jokowi.

Arahan dari presiden seperti apa.
Dan wish listnya itu seperti apa? Apa saja yang
jadi kalau menurut apa yang diarahkan oleh bapak presiden
Yang diarahkan oleh Bapak Presiden.

Apa yang dibuat di dalam

Betul-betul harus hasil kajian yang betul.
Jadi untuk bisa memenuhi sesuai.

Kan kita punya doktrin Swabuana Paksa.
Jadi operasi apa saja yang
untuk bisa dilaksanakan
Untuk bisa dilaksanakan.
Sehingga itu yang arahan beliau.
Sehingga kita kajian itu pun sudah kita sampaikan.
nah koordinasi dengan angkatan lain
Koordinasi dengan angkatan lain.
Seperti Angkatan Laut dan Angkatan Darat.
Itu bagaimana selama ini dalam menjalankan?
Tugas mempertahankan kedaulatan.
Yurisdiksi.
Ini memang ini Karena harus ada.
Jadi dari Mabes TNI, dari Panglima TNI juga yang paling utama adalah interoperability itu.
Chief of staff itu biasanya kan kunci kan dalam hal ini.
Sehingga akhirnya kenapa seringnya kita mengadakan diskusi, pertemuan.
Dan setiap asrena angkatan selalu berkoordinasi dan dikumpulkan oleh Asreno.
Jadi apa yang sekarang segala sesuatu.
Misalnya ini masalah komunikasi radio.
Radio mungkin jenisnya banyak.
Nah, sekarang bagaimana bisa diintegrasikan?
Kalau tidak bisa diintegrasikan, ganti dengan yang baru semua.
Itu di Askomlek Panglima TNI.
Jadi semuanya sekarang untuk dibuat seefisien dan seefektif mungkin.
Sehingga interoperability di TNI ini betul-betul bisa terjadi.
Latihan bersama itu sering dilakukan, Pak?
Kita latihan itu ada tahapnya.
Nah, kalau TNI Angkatan Laut dengan Angkatan Udara, ya memang setiap hari.
Karena setiap hari tugasnya untuk mengamankan Alki ya.
Nah, di atasnya angkatan udara, di bawahnya kapal laut.
Nah, ini kan kalau kita bicara pertahanan kan banyak sekali ancaman yang bukan saja bentuknya militer.
Istilahnya kalau ancaman militer, taruhlah China atau Tiongkok menyerang, ya kita sudah inilah.
Kita cari teman aja ya kalau.
Ancaman misalnya ancaman yang non militer, penyelundup, ancaman terorisme dan lain sebagainya itu.
The worst case scenario kalau itu terjadi di Indonesia.
Mampu kita sebenarnya mempertahankan wilayah kita, Pak Agus?
Dengan segala macam.
Kalau dikatakan mampu ya.
Saya bilang kalau dikatakan mampu.
Sebetulnya mampu ya.
Hanya sekarang fasilitas sarana prasarana di seluruh wilayahnya itu.
Nah, ini sekarang kita lagi bangun.
Panglima TNI jalan setiap pulau-pulau kecil didatengin.
Didatengin untuk di mana nih kira-kira yang ini.
Sampai ke utara ke mana gitu.
Nah, terus Angkatan Udara akhirnya mencari.
Oh, berarti di sini yang perlu kita simpan radarnya.
Angkatan Laut juga.
Oh, di sini radar laut nih.
Supaya kalau kapal
Mapping ya.
Betul sekali, Mbak.
Jadi tidak semudah itu.
Memang harus apa ya, cukup memerlukan biaya untuk sarana.
Tapi kalau kemampuan personilnya ya memang udah terlatih.
Tapi ada personel tapi nggak ada peralatan.
Itu dia.
Itu yang paling utama itu.
Sama aja dengan bohong.
Apalagi kita kan lintas banyak sekali ya.
Ini wilayah kita bukan saja besar.
Tapi jalur internasional kan datang dari timur sampai ke barat.
Nah, kalau misalnya dalam mempertahankan itu ya.
Siapa yang harus turun ke sana?
Siapa yang menghandle ini?
Nah, ini yang sedang dibuat, dikaji, direncanakan.
Jadi nanti tuh harus ada seperti satgas.
Jadi BNN, polisi, bea cukai, apa sih.
Memang harus ada satgas dengan TNI semua.
Jadi ada satuan tugas yang bisa di deploy ke mana saja.
Itu memang harus jadi satu.
Termasuk dengan polisi juga.
Misalnya yang
Penyelundup atau illegal fishing.
Atau sekarang drone dari tetangga.
Jadi kita memang harus jadi satu.
Tapi sekarang sudah satu belum?
Ini yang mudah-mudahan ke depan bisa jadi satu.
Ini semuanya mudah-mudahan ke depan.
Ya, mudah-mudahan ke depan belum ada ancaman yang.
Kalau sekarang masih dikatakan sekarang udah satu.
Buktinya kan masih banyak penyelundupan.
Berarti kan masih belum kan.
Tapi kan sekarang kita lihat misalnya pesawat dari negara tetangga.
Yang masuk ke wilayah kita.
Dan itu kan harus punya kemampuan untuk menunjukkan dan mengusir.
Nah, sekarang itu karena dengan kita mendeploy ya.
Di mana pun ada yang ilegal masuk pasti kita intercept.
Tapi kalau pesawat itu bisa keluar langsung.
Setelah kita intercept dia keluar, kita usir dia keluar, ya kita tidak force down.
Tapi kalau dikeluar males ya kita force down.
Tapi pada intinya memang harus ada satuan yang komandonya itu jelas.
Sehingga semua bisa bergerak ya.
Makanya kita butuh sekali AWACS itu.
Satu FX berapa harganya?
Wah, itu susah.
Bisa di atas 20 juta dolar?
Wah, lebih pasti.
Wah, ini kan.
Ini Super Puma ya, Pak Agus?
Ya, Super Puma.
Jadi Pak Agus sendiri ini Pak ini kan jago terbang.
Apa apa saja pesawat yang sudah dibawa?
Jadi saya pertama kali terbang dulu kalau pesawat jet.
Pesawat jet itu Hawk.
Terus A4 Skyhawk.
Dan terakhir kita coba Sukhoi lah.
Dan terakhir jadi Marsekal dan terakhir jadi Kasal.
Tapi perjalanan sampai menjadi kepala staf Angkatan Udara ini.
Saja yang harus dilewati, Pak Agus?
Oh, banyak memang, Mbak, pengalaman saya itu.
selain bawa f enam belas
Selain bawa F-16 ya. Yang.
Memang yang paling merasa bangga pada saat bahwa M16 menjadi tim aerobatik.
Tahun 1996 itu.
Yang di Cengkareng gitu.
Nah, itu paling bangga.
Dan alhamdulillah nggak ada apa-apa ya Pak.
dan alhamdulillah nggak ada
Alhamdulillah nggak ada pada saat itu.
Nah, terus karir itu kan.
Mulai dari pama, pamen semuanya.
Nah, pengalaman yang paling ini juga pernah jadi defense attaché ya di Singapura selama 3 tahun.
Pulang dari sana baru saya dikasih kesempatan Danlanud untuk membawa pesawat Sukhoi ini.
Tapi kalau sekarang sebagai Kasau udah nggak boleh ya bawa F-16 atau Sukhoi.
Wah, nggak boleh.
Udah tua udah.
Jadi ada suka dukanya juga.
ada suka dukanya juga
Dukanya banyak.
Ini ngurusin orang begitu banyak.
Pasukannya sekarang berapa ya kalau di Angkatan Udara?
Angkatan Udara kurang lebih kalau dengan PNS-nya hampir 34 ribu lebih lah ya.
Jadi kepemimpinan yang diperlukan juga harus manajerial ya dalam hal ini.
Ya, maksudnya begitu.
Dan mulai sekarang kita bikin regenerasi itu segala macam sesuai dengan pendidikan.
Harus sesuai dengan pendidikan.
Nah, itu yang saya mau tanyakan mengenai SDM.
Tadi kan Pak Agus mengatakan harus satu paket lah istilahnya.
Nah, persiapan SDM supaya menghasilkan pilot-pilot yang luar biasa bisa bersaing.
Sekarang itu kan dari mulai dari rekrutmen saja, itu semua.
Jadi semua lulusan dari Akademi Angkatan Udara.
Itu semua ikut.
Tes. Tes.
Itu ada tes psikotes, semua dites lah, kesehatan segala macam.
Nah, setelah dites itu baru mana yang lulus.
Nah, lulus pun ada tahapnya.
Tahap mulai dari pengenalan terhadap pesawat.
Baru pengenalan aja sudah kita bisa lihat ini.
Wah, ini nggak pas, nggak cocok.
Jadi mungkin cepat kaget lah, cepat ini.
Apalagi nanti harus belajar eject.
Ini tidak lulus pada saat pengenalan.
Itu biasanya 7 jam, dikasih 7 jam.
Nah, setelah itu baru yang lulus masuk sekolah penerbang.
Sekolah penerbang pun ada tahapan, mulai dari pemula, pesawat, latih mula, latih lanjut, nah, latih dasar baru latih lanjut.
Dari situ dipilih lagi mana yang cocok menjadi penerbang tempur, mana yang transport, mana yang heli.
Jadi cukup ketat ya.
Tapi kan sekarang pesawat pesawat kan semakin canggih dan banyak komputer dan teknologinya juga semakin sulit.
Ini ada.
Adjustment atau penyesuaian dalam latihan latihan itu karena ya apalagi pesawat pesawatnya ini kan pesawat yang dibeli dari luar negeri.
Kan ada kekhususan ya harus.
Jadi ada, Mbak.
Jadi setiap kita pindah pesawat saja itu ada pendidikannya, ada schedule-nya.
Ada batas-batas waktunya juga.
Misalnya saya pindah dari pesawat A ke pesawat B, itu ada batas.
Misalnya saya hanya dikasih waktu di situ hanya 40 jam.
Kalau tidak mampu ya dikembalikan lagi.
Untuk pesawat tempur itu memang harus sesuai dengan jamnya.
Berapa jam dia harus mampu.
Kalau mampu terus, kalau tidak mampu.
Tapi Pak Agus sendiri puas melihat kualitas lah dari penerbang yang dihasilkan oleh pendidikan semacam ini.
Atau masih ada yang perlu diperbaiki?
Kalau diperbaiki perlu.
Perlunya dengan sarana prasarana itu.
Jadi pesawat-pesawat latih lanjut itu kita memang harus.
Harus kita tingkatkan terus.
Jadi seperti sekarang untuk latih untuk penerbang-penerbang untuk menjadi penerbang tempur.
Misalnya di
Nah, T-50 sebaiknya ya lengkap, radarnya lengkap, persenjataannya lengkap.
Sehingga sebelum masuk pesawat penerbang-penerbang F-16 maupun Sukhoi.
Mereka sudah tahu dan terbiasa menggunakan radar, rudal ataupun melaksanakan air to ground.
Tapi cukup nggak jumlah penerbang atau jumlah
Pasukan angkatan udara yang kita miliki atau masih perlu ditambah?
Kalau melihat ke depan akan ada penambahan pengadaan pesawat pesawat baru.
Memang kita terus rekrutmen terus kita.
Anak anak muda kita banyak yang tertarik untuk menjadi anggota TNI Angkatan Udara.
Karena kebanyakannya pengen semua pengen jadi penerbang.
Mimpi waktu kecil ingin jadi penerbang.
Mungkin itu juga.
Tapi ngomong-ngomong ini kita bicara mengenai peralatan ini kayak Pak Agus kayaknya.
Gemes, aduh kita perlu peralatan peralatan ya, karena memang tanpa peralatan ini kita tidak bisa melakukan tugasnya dengan baik.
Nah, dari segi pengadaan kita kan ini dari PT DI ya, ini apa Super Puma ya?
Ini saya pernah ke PTDI, rindu order katanya dari Angkatan Udara untuk memesan Super Pumanya ke ininya itu.
Bagaimana cara memilih itu dari mana?
Melakukan Kita kalau
Memilih alutsista itu yang tadi saya sampaikan, kita harus memilih hasil kajian.
Ya, hasil spekteknya, kajiannya apa, ke depannya seperti apa yang kita butuhkan.
Makanya saya selalu membuat hasil kajian dari seluruh perwira itu, kita harus membeli pesawat baru satu tingkat di atas yang ada dan lengkap.
Ini belum, kita belum bisa ya.
Secara kemampuan ya.
Ya, bukan secara kemampuan, tapi kan segala sesuatu harus meningkat.
Kan seperti latihan, latihan juga kan bertahap, berlanjut dan meningkat.
Nah, kalau kita ingin sesuatu yang mengimbangi ya.
Best. Nah, gitu.
Mengimbangi.
The best. Nah, kalau sekarang the best ini masih dari Amerika, tentu dari Rusia, dari China, dari mana yang the best ini?
Pesawat-pesawat memang buatan jelas lah ya, Amerika, Rusia.
Itu udah.
Amerika lebih mahal kali ya.
Amerika, Rusia, mungkin Eropa ya, udah meningkat lah.
Ya, British Aerospace ya biasanya.
Rencana kita untuk membeli Sukhoi tambahan itu on track, Pak Agus?
Atau masih menunggu?
Keputusan nanti akan.
Masih menunggu uangnya turun.
Keputusan di Kemhan nanti, kapan mulai kontraknya, kapan mulai di Kemhan.
Oke, sekarang kita lihat ya.
Namanya Angkatan Udara Republik Indonesia, wilayah dari barat sampai ke timur, itu bagaimana ya membagi-baginya?
Itu komandonya lah istilahnya supaya seimbang lah.
Dan lebih beratnya itu ke mana kalau kita lihat?
Dari pemetaan ancaman wilayah. Ada.
Ada rencana untuk mengkaji?
Kita lihat Jawa Barat, ya kan, ke barat terus kan.
Nah, sekarang sudah sampai ke timur.
Kalau untuk komando operasinya ada dua memang.
Wilayah dari tengah ke barat dan tengah ke timur.
Sedangkan untuk pertahanan udara kita udah jadi 4.
Oh, jadi udah empat.
Ada empat, Sumatera, Jawa, mulai dari Sulawesi semua, dan juga di timur di Biak.
Udah dibawa dibagi 4 Kosek Hatmunas untuk pertahanan udara nasional.
Jadi setiap pangkoseknya itu.
Selalu setiap radarnya itu memang langsung bisa nyambung ke Popunas kita sini.
Nah, radar kita sudah cukup nggak di bagian timur?
Karena timur itu sekarang kan itu laut lepas di situ.
Dan banyak sekali ancaman yang bisa masuk dari situ.
Betul, masih banyak sekali yang bolong.
Banyak Dan utara juga. Makanya itu saya
Makanya yang kita butuhkan itu.
Kita butuhkan memang semua totalnya 32 radar.
nah sekarang yang kita punya baru dua puluh
20. Jadi perlu 12.
Oke, selain itu apalagi yang dibutuhkan?
Pesawat-pesawat sergapnya itu.
Untuk tempur sergapnya itu.
Sehingga kalau misalnya untuk pertahanan udara di wilayah barat.
Ya, kalau misalnya ada satu flight di Natuna.
Terus di wilayah tengah itu ada satu di Tarakan.
Di mana, terus di sana juga di Merauke, di Biak, di Kupang.
Jadi kita membutuhkan itu untuk, nah sekarang dikembangkan.

Halim ini? Ini kan ada yang militer,
Tapi ada juga yang penerbangan komersil.
Nah, ini bagaimana?
Karena kan airport airport ini juga kan harus dijaga.
Ini bagian dari tugas Angkatan Udara.
Dan ini semua kalau operasi masalah operasionalnya.
Operasional penerbangan semua.
Itu dikontrol oleh TNI Angkatan Udara.
Dalam hal ini Danlanut.
Lanud Halim yang mengontrol masalah schedule apa segala macam.
Dikontrol, nggak boleh sembarangan.
Nah, sehingga sipil juga bisa terkontrol.
Untuk kegiatan militer sendiri bisa terkontrol.
Hanya apabila segala sesuatunya akan dipakai oleh militer.
Misalnya HUT TNI, 17 Agustus.
Nah, yang sipil itu ya harus sabar, stop, tidak terbang.
nggak apa apa kita nonton dulu aja
Nah, Presiden Jokowi kan ingin Indonesia itu menjadi poros maritim dunia.
Dan tentu saja tidak bisa menjadi poros apa pun.
Apalagi dunia tanpa ya kekuatan kita.
Khususnya dari TNI ya, termasuk TNI Angkatan Udara.
Ada ini sendiri strategi khusus untuk membuat.
Membantu membuat Indonesia menjadi poros maritim.
Jadi kalau kita berbicara masalah kebijakan pemerintah Nawacita ya.
Ambisius soalnya kita. Banyak yang kita ingin lakukan.
Kita tidak berbicara masalah.
Kita harus juga would airspace exist.
Nah, sehingga tidak bisa hanya kekuatan Angkatan Laut.
Yang besar, yang kuat.
Tanpa kekuatan udara yang capable.
Itu nggak akan bisa di mana pun.
Karena kita butuh superioritas dari udara itu.
Karena sehingga kita bisa betul-betul mengcover ya.
Angkatan Laut mau pergi ke mana saja.
Kalau sekuritas ini dikuasai udara.
Dia jalan aman untuk melaksanakan operasi apa saja.
Tapi kalau misalnya di atas dikuasai orang.
Bisa bayangkan aja dia mau jalan bagaimana.
Jadi untuk ke depan.
Bagaimana pengembangan kalau Angkatan Laut beli kapal gini?
Meriam kemampuannya sekian.
Rudalnya kemampuan sekian untuk dia dari kapal ke udara.
Berarti kita akan mengintegrasikannya.
Pesawat ini bisa membantu untuk sebagai covernya.
Kalau di kemampuannya gini.
Berarti kita harus membawa rudal-rudalnya yang bisa membantu operasinya Angkatan Laut.
Jadi itu harus interoperability-nya harus dilaksanakan.
Harus terintegrasi.
Dan juga kan harus ada mau tidak mau.
Karena kita dikelilingi oleh negara-negara tetangga.
Ya, kerjasama dengan internasional itu seperti apa?
Khususnya dengan tetangga tetangga kita yang.
Apalagi ada Malaysia.
Dan mereka juga suka, masih suka ngambil-ngambil.
Coba masuk masuk ke wilayah kita.
Jadi bagaimana Pak Agus?
Jadi sekarang itu internasional.
Saya lihat dengan negara tetangga.
Makanya saya datangin aja.
Saya datang diskusi kan.
Karena biarpun bagaimana Singapura kan nggak punya airspace.
Waktu take off aja kan harus segera belok.
Jumlah pesawatnya lebih banyak dari yang kita miliki.
Dia suka belok.
Jadi saya sampaikan.
Ini perlu kita diskusi.
Perlu komunikasi yang baik.
Begitu juga dengan Malaysia.
Dan Malaysia alhamdulillah yang tadinya.
Rutenya Malaysia itu dari sini sampai ke Sarawak atau apa.
Dia menggunakan, tapi udah mepet-mepet.
Kita kasih tahu.
Nah, kita kasih tahu, kita usir.
Akhirnya saya koordinasi dan komunikasi dengan kepala stafnya.
Dan alhamdulillah kalau di ASEAN ini.
Kayaknya hampir seminggu sekali itu.
Kita udah langsung kontak.
Wah Pak, itu pesawat saya kena ini, oke oke itu.
Awas loh, jangan.
Udahlah kita saling menjaga atau apa.
Soalnya mungkin mereka tahu kita nggak punya ini, nggak punya radar.
Nggak bisa juga.
Oke, Pak Agus.
Renstra ini bisa betul-betul diimplementasikan.
Kalau bisa sebelum 2019 ya.
Amin, amin, mudah-mudahan.
Masih optimis ya?
Terima kasih banyak Pak Agus.
Dan sukses.
terima kasih banyak
Menjaga kedaulatan wilayah Republik Indonesia.
Khususnya dari udara.
Terima kasih.
Dan setelah ini.
Saya ingin berbicara dengan para penerbang ya.
Mendengarkan pengalaman mereka.
Apa sih rasanya kalau membawa F-16?
Setelah informasi yang berikut ini.
Ya, kini saya sudah bersama tiga penerbang.
Kita dari TNI Angkatan Udara, di samping saya ada Bung Adi Setyo, ada Wisoko, dan last but not least pakai jam.
Suit warna oranye, Vincent. Ya, dan kita akan
Sedikit menanyakan ya mengenai pengalaman menjadi penerbang dan apa-apa saja latihan yang harus dilakukan.
Tapi ngomong-ngomong waktu kecil cita-citanya ingin jadi penerbang.
Ingin sekali ya, wah, sangat ingin sekali ya.
Dan ini katanya angkatan sama ya?
Kebetulan kami satu angkatan lulusan dari Akademi Angkatan Udara tahun 19.
Wow, dan tiga penerbang kita menerbangkan pesawat yang berbeda ya.
Vincent ini luar biasa. Ini mainannya Vincent di belakang.
Ini pesawat tempur ya?
Pesawat tempur ini.
Oke, kita bicara dengan.
Dan Adi Super Puma ya, helikopter.
Tapi ini kelihatannya yang lumayan menarik karena kostumnya juga paling menarik.
Bisa ceritakan Vincent, apa kecanggihan dari Sukhoi 30 ini?
Jadi pesawat tempur ini merupakan pesawat tempur.
Yang tercanggih yang Indonesia miliki saat ini.
Di mana kita pesawat ini memiliki radius of action, yaitu jarak jangkau yang cukup jauh.
Kemudian dengan truss siap.
Kecepatan dengan daya dorong yang kuat dan juga membawa amo atau amunisi itu.
Baik air to air maupun air to ground yang sangat canggih saat ini.
Ini untuk ofensif ya?
Coba persiapan apa.
Apa yang harus dilakukan ya sebelum bisa mengawaki pesawat seperti ini?
Apalagi kan ini speednya paling cepat berapa?
Dua kali kecepatan suara.
Apa yang persiapannya dan apa sih rasanya di dalam?
Sebenarnya saya ingin ikut, tapi katanya nggak boleh.
Memang hanya orang-orang tertentu saja yang memang harus bisa mengawaki pesawat ini dan bisa untuk terbang di pesawat ini.
Kami persiapannya memang dari ground biasanya sehari-hari.
Kami satu hari sebelumnya kami sudah harus siap, Mbak.
Jadi satu hari sebelumnya ini kami harus tidur cukup.
Tidur cukup, kemudian pola makan yang baik gitu, sehingga diharapkan besok pagi kami bangun dengan kondisi fresh gitu.
Kondisi fresh dan siap untuk terbang.
Sebelum terbang pun kami sudah diakomodasi, diakomodir oleh dokter kami, dokter pribadi di skadron itu untuk dicek kesehatan.

Dicek kesehatan dulu, apabila memang ada kondisi yang tidak memungkinkan, mereka pasti dokter akan melarang kami untuk terbang.
Kemudian untuk itu juga kami dipersiapkan untuk siap terbang, jadi kami harus sarapan dulu di sana.
Kemudian kami diperintahkan untuk cek kesehatan dan juga sebelum itu kami ada briefing khusus penerbangan.
Briefing khusus itu terkait dengan apa yang akan kita lakukan sebelumnya, apa akan kita laksanakan untuk training ini.
Sehingga apa yang kita terbangkan ini sudah terplanning dari jauh-jauh hari.

tidak ada yang surprise
tidak ada yang
Ada hal yang surprise yang memang nantinya.
Akan terkesan terburu-buru itu dalam konteks operasi.
Kalau misalnya diserang musuh.
Seperti contohnya misalnya memang ada pelanggaran udara yang memang tidak.
Sudah terdetek dari awal dan kami harus mengantisipasi dari awal, itu kegiatannya terburu-buru.
Namanya scramble itu, Mbak.
Kita harus terburu-buru dan memang harus segera.
Dan ini harus siap 24 jam ya.
Tapi itu pun juga sudah kami latihkan sebelumnya.
Sehingga tidak ada yang tidak terencana.
Tapi pertama kali ingat nggak waktu Vincent
Pertama kali membawa pesawat seperti ini.
Ini kan dua kali speed of sound ini cukup ini kan.
Secara fisik bisa.
Jadi cukup terkaget-kaget sebenarnya pada awalnya itu.
Begitu menerbangkan pesawat ini.
Awalnya kan kami dilatih dengan pesawat-pesawat yang kecepatannya cukup rendah gitu.
Begitu mengawaki pesawat yang cukup tinggi ini,
Wah, sangat kagum sekali.
Saking kagumnya sampai dimarahin instruktur di dalam.
Eh, kamu jangan ngelamun.
Tapi nggak sempat takut itu?
Soalnya mahal ini katanya pesawatnya.
Kalau ada apa-apa kan wah.
Oh, udah belajar eject ini?
Jadi kami dilatihkan bagaimana how to eject itu.
Kita di Lakespra.
Lembaga di kesehatan penerbangan di Angkatan Udara ini.
Kita punya bagaimana sih simptomnya ejek itu?
Kita dilatihkan seperti itu.
Bagaimana sih simptomnya kita terkondisi dengan kondisi hipoksia atau apa itu.
Dengan kondisi-kondisi yang tidak umum gitu, Mbak.
Itu kita dilatihkan di Lakespra ini.
Jadi kondisi harus fit, prima, dan juga semua peralatan ini harus dikuasai ya.
Wow, luar biasa.
Nah, Bung Wiseko, ini pesawatnya agak sedikit beda.
Tapi tidak kalah penting.
Karena ini yang membawa apa tuh peralatan manusia, pasukan dan lain sebagainya.
Bisa cerita sedikit mengenai Hercules ini?
Jadi Hercules ini mempunyai sejarah yang cukup panjang di Angkatan Udara Republik Indonesia khususnya.
Dan pesawat ini walaupun dengan propeller baling-baling.
Tapi sejarah sudah membuktikan.
Bahwa pesawat ini adalah menjadi tulang punggung atau backbone bagi negara ini setiap kali terjadi krisis.
Baik itu bencana kemanusiaan maupun krisis yang berhubungan dengan integritas wilayah negara kesatuan Republik Indonesia.
Kita bicara mulai operasi Timor Timur dan operasi-operasi militer selanjutnya.
Maupun humanitarian relief seperti tsunami tahun 2004.
Di mana kami juga betul.
bapak bantuan ya
Bantuan, kita dealing sama natural disaster.
Dan memang pesawat Hercules ini adalah backbone dari TNI Angkatan Udara.
Ini luar biasa tahan ya.
Bisa 30-40 tahun itu Herculesnya.
Kita mempunyai sistem perawatan yang sangat-sangat baik, Mbak Desi.
Jadi sampai saat ini walaupun saat kami rata-rata usia dari tahun 1980-an.
Tapi kami masih tetap confident untuk menerbangkan.
Karena kami tahu pasti sistem perawatan di TNI Angkatan Udara khususnya pesawat Hercules ini sangat-sangat.
Nah, keterampilan yang diperlukan untuk mengemudi lah istilahnya.
Jadi sejak dari basic kita selesai dari sekolah penerbang.
Jadi di situ kita sudah mulai diajarkan mulai dari teknik-teknik dasar.
Sampai kemudian kami dinyatakan lulus, kami dijuruskan ke pesawat-pesawat baik itu tempur, transport maupun helikopter.
Dijuruskan atau boleh memilih?
Misalnya, aduh kalau Vincent, wah saya mau tuh pesawat tempur.
Ada beberapa faktor yang mempengaruhi ke mana seorang siswa sekolah penerbang ini akan dijuruskan.
Selain skill terbangnya juga dilihat dari keinginan.
Pribadi maupun hasil psikotes.
Jadi misalnya ada rekan-rekan yang bisa bekerja sendiri atau skill terbangnya bagus.
Ya, mungkin akan masuk ke.
Oh, jadi tergantung psikotesnya juga ya?
Kira-kira waktu itu hasil psikotes Bung Wiseko, wah ini cocok ini untuk Hercules.
Jadi apa karakter yang memang diperlukan?
Jadi kalau sebatas pengetahuan saya, rekan-rekan yang masuk ke fighter itu lebih bisa bekerja sendiri.
Karena seperti Mbak Desi lihat, mereka akan kerja terbang sendiri.
Kalau kami mungkin dengan setting kru yang ada, kita dibiasakan untuk teamwork.
Sehingga dilihat dari psikotes tersebut, oh ini orang ini bisa lebih bagus, lebih optimal apabila bekerja dengan kelompok.
Seperti rekan saya Vincent ini akan lebih optimal apabila bekerja seorang.
Dari situ psikotes sudah menentukan.
Nah, apa penugasan yang paling mengesankan Bung Wiseko?
Karena kita kan sudah cukup banyak ya.
Ya.
Misalnya terjadi bencana.
Dan lain sebagainya memang memerlukan Hercules.
Jadi prinsip saya pribadi, Mbak Desi, every flight is demanding.
Dihadapkan dengan segala persoalan seperti cuaca kalau dilihat sekarang ini.
Tantangannya adalah bagi saya pribadi bagaimana melaksanakan misi ini dengan aman, selamat.
Kemudian misi accomplished, kemudian membawa kembali pesawat pulang ke home base dengan aman selamat.
Tapi kalau Mbak Desi nanyakan pengalaman, banyak sekali pengalaman yang paling menantang atau berkesan bagi saya.
Terutama saat Humanitarian Relief 2004 tsunami Aceh.
Sangat luar biasa.
Saya di situ merasakan, sampai sekarang pun saya masih merinding bayangkan bagaimana beratus-ratus penerbangan masuk ke Banda Aceh.
Banda Aceh semuanya kolab kita.
Pesawat pertama yang masuk ke Banda Aceh, semuanya bisa terlaksana tanpa any single accident or incident.
Iya, luar biasa. Saya juga merinding.
Karena saya lihat sendiri.
Dan ini peran serta jasa dari Hercules ini luar biasa.
Ke depan, Mbak Desi, seperti yang kita ketahui bersama dengan letak geografi Indonesia maupun posisi Indonesia, kita tahu di subduction zone, kemudian di Ring of Fire, kita nantinya ke depan akan dealing dengan natural disaster.
Dan dihadapkan dengan itu kami rasakan bahwa negara kita masih membutuhkan pesawat-pesawat angkut untuk menghadapi hal-hal.
Loh naik Hercules waktu tsunami itu dan juga waktu tsunami di ini.
Membawa waktu itu membawa begitu banyak bantuan dan tempat duduknya juga khas.
Baik, kalau ini Bung Adi, hasil psikotesnya seperti apa sehingga dijuruskan untuk Super Puma?
Kebetulan yang paling menonjol tuh mungkin saya senang terbang rendah.
Oh, terbang rendah.
Di atas 10.000.
Saya.
sangat tinggi ya
1000 feet ke bawah pun saya senang.
Tidak ada perasaan takut.
Mungkin itu yang lebih kuat saya dijuruskan ke sana.
Coba cerita sedikit mengenai Super Puma ini, apa karakteristiknya dan biasanya digunakan untuk apa?
Kita punya 5 pesawat, Mbak.
Tiga pesawat itu milik TNI AU.
yang sekarang ini mbak lihat lima ini tipenya l satu
kemudian ada dua pesawat tipenya l dua itu milik dari setnek

Kemudian ada dua pesawat tipenya L2 itu milik dari Setneg.
Kita memang di sini mendukung kegiatan VVIP.
kalau misalnya ada dukungan pvp yang tidak bisa dijadikan via darat itu para kita yang
mendukung kegiatan beliau
jadi mengingatkan mobilnya voicemail apa lambungan versi jadi berubah bekerja gitu bukan
Darat gitu.

Dan kita 3 pesawat sesuai dengan protapnya Setmil, kita bergerak ke sana, Mbak.
Jadi pesawat satu digunakan buat presiden atau wakil presiden, kemudian pesawat dua biasanya rombongan presiden, pesawat nomor tiga nanti biasanya digunakan untuk yang rombongan wartawan.
Dan lumayan aman Super Puma ini.
Alhamdulillah sampai saat ini kita bisa laksanakan tugas itu dengan sebaik-baiknya.
Tapi sulit nggak untuk dikendalikan dan dikemudikan?
Awal kita sebagai penerbang helikopter, kita belajar di Surya Dharma.
Itu memang sulit sekali karena kita menggunakan pesawat yang light aircraft ya.
Jadi ringan sekali.
Dampak yang ditimbulkan oleh pesawat itu terlalu ini apa? Terlalu sulit. Ya? Iya.
Ini kan pesawat yang cukup berat ini. Ini beratnya
Kalau kita terbang pesawat ini lebih steady lah kalau terbang itu lebih enak lah.
Apalagi dilengkapi dengan AP atau pilot.
Jadi kita terbang membawa presiden itu ya kita berharap dia bisa lebih nyaman ya.
Walaupun jaraknya misalnya jauh, itu bisa dirasakan oleh presiden nyaman.
Tapi lumayan juga ya tantangannya membawa VIP, apalagi presiden dan mungkin juga kepala negara dari luar negeri.
Ini apa rasanya, Bung Adi?
Saya pribadi sih yang saya rasakan ya pertama kalau kita.
Kita bangga lah membawa RI 1 ya.
Tapi kalau secara pribadi saya sendiri, saya merasa biasa-biasa saja gitu.
Karena seperti yang dicanangkan oleh TNI ya kita harus profesional kan.
Kita melaksanakan latihan tiap hari.
Kita melaksanakan simulator dan kita tahu sendiri karakter dari pesawat tersebut gitu.
Jadi saya secara operasional mengetahui pesawatnya mau diapakan, saya ngerti.
Masalah operasional take off, kemudian approach dan segala macam, baik yang sifatnya bukan di ini ya, landasan ya.
Mungkin kita lebih banyak di spot-spot tertentu.
Ada insiden karena setahu saya kan kalau terbang rendah itu kan rentan terhadap cuaca ya.
Apalagi kalau cuacanya mendung, berawan, dan terrainnya juga berbukit dan gunung itu.
Betul, kita terbang itu selalu mendapatkan data terlebih dahulu.
Dan kita biasa berkoordinasi langsung ke tempat tujuan.
Cuacanya bagaimana, kemudian terrainnya bagaimana, segala macam, kita sudah planningkan di bawah.
Sehingga ketika kita terbang itu semua sudah dalam suatu kontrol dari saya.
Kalau misalnya tiga pesawat, kita lewat mana lewat mana itu kita sudah tahu.
Jadi obstacle-nya yang tertinggi, terendah, kita sudah pahami dari situ.
Jadi sudah paham ya. Dan selama ini tidak pernah ya ada terjadi sesuatu?
Pernah ada.
Ada Mbak ya, kayak misalnya kita terkendala dengan cuaca.
Tapi kan kita di sini punya, di pesawat sendiri punya ada radar cuaca ya.
Jadi kita bisa memilih cuaca yang paling kecil dampaknya itu mana.
Sehingga kita bisa menghindar. Itu.
ya apalagi kalau yang dibawa kan vip kan
Kan bahaya.
Tapi kondisi fisik ini harus setiap hari dijaga ya.
Itu jadi medical test terus menerus.
Setiap tahun kita punya pemeriksaan kesehatan secara rutin.
Nah, di situ nanti dilihat apakah seorang penerbang ini masih dinyatakan layak untuk terbang.
Apakah ada penyakit, keluhan atau apa.
Itu selesaikan sebelum dia dinyatakan bisa terbang kembali.
Nah, Vincent, setelah Sukhoi ini kira-kira bisa menerbangkan pesawat tempur lainnya.
Atau misalnya kalau sudah memegang satu pesawat tempur hanya itu saja?
Tidak bisa misalnya pindah ke F-16 atau Hawk atau.
Hanya penugasan kita ini oleh pimpinan dipercayakan untuk ke
Satu tipe pesawat tempur saja dulu.
Konsentrasi ke sana supaya lebih fokus dan lebih menguasai pada sistem maupun operasinya itu sendiri.
Tapi pada saat kita dibutuhkan, misalnya seperti saya, misalnya disuruh pindah untuk ke F-16.
Ya kita akan sanggup melaksanakan tugas itu.
Kan itu hanya masalah konversi atau adaptasi saja itu, masalah itu saja.
Jadi gimana Bung Wiseko? Setelah ini kira-kira berapa ya?
Berapa lama menjadi penerbang itu secara karir?
Sebelum dikatakan bahwa oke sudah perlu mungkin.
Secara karir kita mulai masuk skadron mulai Letnan 2, Mbak Desi.
Kemudian berjalan perjalanan waktu.
Kemudian seseorang penerbang akan menjadi komandan skadron di satuannya.
Setelah itu kami selesai terbang, kami akan menuju tugas-tugas staffing.
Kecuali ada personel-personel tertentu yang setelah komandan skadron menjabat sebagai komandan wing misalnya.
Komandan Lanud misalnya.
Di mana di Lanud atau wing tersebut masih diharuskan untuk terbang.
Seperti di Wingdik Terbang di Yogyakarta.
Seorang kolonel, seorang bintang satu masih melaksanakan terbang.
Mereka orang-orang yang sangat beruntung.
Siapa tahu bisa nanti jadi kasal ya.
Kalau Bung Adi sendiri setelah biasanya kalau jadi karir setelah jadi penerbang apa ya ini ya?
Saya kira sama seperti yang dijelaskan Wisoko ya.
Jadi setelah kita selesai penugasan sebagai komandan skadron, jelas kita akan lari ke staffing.
Kira-kira berapa tahun lagi menjadi penerbang?
Saat ini saya jadi penerbang.
Ya, kira-kira berapa lama lagi?
Diperbolehkan lah istilahnya.
Yang jelas kita.
Asal sehat, maksudnya tidak ada batas usia.
tidak ada batas usia
Kalau selagi kita sehat, tubuh kita sehat dan kita mampu.
Usia 50 harus ini misalnya.
Asal kita sehat.
Asal.
Dan kita melaksanakan cek kesehatan tiap tahun itu, Mbak.
Asal dinyatakan siap, maka kita berani.
Iya, dan mudah-mudahan kesehatannya tetap dijaga, dipelihara karena kita memerlukan penerbang-penerbang andal seperti teman-teman kita di sini.
Terima kasih banyak Wisoko dan juga Adi. Terima kasih, Mbak Desi. Dan
Sukses selalu dan semoga selamat.
Dan menjalankan tugas tugasnya.
Ya, demikian ya bincang-bincang kita bersama tiga penerbang kita.
Terima kasih telah bergabung bersama Insight ini langsung dari Pangkalan Udara Halim Perdana Kusuma.
Saksikan Insight besok bersama saya, Desi Anwar.